Dari 3 juta itu kadang lebih banyak penggunaannya untuk.
Kayak bayar makan GrabFood atau apa.
Dan yang terakhir Agung Mahendra.

Kepada siapa saksi lakukan? Penyerahannya uangnya? Pak Ubed biasanya. Ke Pak Ubed, oke. Kalau yang ini?
Pengen tahu bedanya aja itu. Kalau yang OP Wicen ini Kalau yang bulanan Pak Ubed, kalau yang harian itu yang tugas di rumah dinas.
Apakah bisa di SPJ kan?
Jangan banyak tidak, ada apa tidak atau gimana maksudnya banyak?
Oh, sebelum Pak Syahrul Yassin Limpo ini ada.
Setelah Pak ini menteri ini gimana?
Kan kalau yang 3 juta ini kan Pak dia kalau.
Udah habis kan bukti bayarnya ntar.
Enggak, tadi saksi mengatakan ada yang bisa dibayarkan di LPJ.
Ya enggak ya seperti bayar makan makan keluarganya itu, Pak.
Seperti sajian tamu dibuat di.
Ada acara makan pertemuan Pak Menteri di rumah gitu.
Yang selanjutnya tahun 2022 2023 itu yang membuat adalah Pak Aris tadi ya, nanti lengkapnya.
Ini saksi mendapatkan datanya dari Pak Aris jadi?
Termasuk ada pembayaran untuk beli parfum, kue ya, macam-macam di sini ya. Iya. Oke. Terkait.